Kita beralih ke informasi lain, seorang tukang ojek online di kota Semarang, Jawa Tengah ditusuk oleh pengendara sepeda motor lain.
Beruntung korban masih selamat meskipun pisaunya tertancap di punggung.
Umar Haris Hudianto, pemuda berusia 23 tahun yang menjadi tukang ojek online, nyaris menjadi korban kawanan begal sepeda motor.
Saat Umar hendak pulang ke tempatnya kos, tiba-tiba ia dipepet oleh sepeda motor yang membawa dua orang.
Salah satunya langsung menikam punggung korban dengan pisau.
Korban tidak menyerah namun mempercepat laju sepeda motornya dan meminta pertolongan rekan-rekannya di tempat kosnya.
Ia segera dibawa ke Rumah Sakit Panti Wiloso Citarum Semarang, namun setelah hampir 3 jam kepolisian kemudian memindahkan ke Rumah Sakit Karyadi.
Apa namanya, daripada fatal gitu, Pak. Tapi ada yang hilang enggak? Enggak ada, Pak. Enggak ada.